Dewan Perwakilan Rakyat dan pemerintah sepakat untuk mempercepat pembahasan rancangan Undang-Undang Pengampunan Pajak atau Tax Amnesty.
Kesepakatan ini dicapai dalam rapat konsultasi antara DPR dan pemerintah di Istana Negara Jumat pagi.
Pembahasan RUU Teks Amnesti akan segera dilimpahkan ke Komisi 11 DPR yang membawahi bidang keuangan dan perbankan.
Ketua DPR Ade Komarudin mengatakan legislatif dan eksekutif sepakat terkait target, materi, dan substansi RUU Tax Amnesty.
Sementara Presiden Joko Widodo berpesan agar proses penyusunan rancangan undang-undang teks amnesti tidak disusupi kepentingan perorangan atau kelompok.
Dan kami tadi tentu sangat senang dengan pernyataan Presiden Jokowi kepada pimpinan fraksi dan pimpinan dewan bahwa RUU ini.
Kita maksudkan untuk memberikan kenyamanan dan keamanan kepada.
Para pengusaha untuk agar membawa uang kembali ke Indonesia di luar negeri, dan data dari pemerintah sungguh sangat memberikan kepastian kepada para pimpinan yang mempertanyakan ini.
Pemerintah dan DPR memandang bahwa penyelesaian tax amnesty ini menjadi penting bagi ekonomi kita.
Pemerintahan, terutama ketika ekonomi dunia sedang menghadapi perlambatan dan juga tentunya pemerintah memerlukan capital inflow untuk pembangunan infrastruktur dan juga untuk meningkatkan daya saing ekonomi.
Tadi Presiden menyampaikan berbagai hal, termasuk beliau juga menyampaikan bahwa pemerintah telah memiliki data yang